Apaan tuh lewat?
Pak Rizky ganteng.
Aduh.
Wah, itu dia.
Malam, Farisa.
Udaranya dingin loh.
Nanti masuk angin lagi.
Pak Rizky mau kopi nggak?
Kalau mau nanti saya bikinin.
Aduh, jangan, nanti kopian.
Mendingan ini biar matanya melek.
Karena Messi bikinnya pakai cinta.
Oh, apa deh.
Sama senter anti badai.
Ada gue gak perlu pakai gituan.
Ibu-ibu, terima kasih sebelumnya atas perhatiannya.
Tapi saya ini mau ngeronda, bukan mau piknik.
Aduh, gak apa-apa deh.
Mau piknik juga boleh sambil camping.
Iya.
Kali-kali.
Gak apa-apa, emang kenapa sih?
Kalau gitu saya permisi ya.
Lah kok cepet-cepet amat sih?
Iya. Ya, kok pergi sih?
Pada ke mana nih?
Wah, apa tuh?
Tuh kan bener, kita disuruh datang ke pesta kambing, Bang.
Eh, Semprul, ini bukan masalah makan kambing.
Bukannya kambing guling.
Ini ada harimau mangan kambing.
di mana pak
Di sana, Pak.
di situ pak
Di situ, Pak.
Tadi di sini, Pak.
Itu, Pak, itu.
Kambingnya wis entek.
Nggak ada, Pak.
Kambingnya nggak ada semuanya.
Kambingnya dimakan atau dicolong ya?
Gua mana ku tahu.
Nanti kalau manusia harimau nya udah ketangkep.
Baru kamu tanya.
Lu denger gak?
Itu ada yang jualan lontong.
Ah, semprul.
Suaranya di sana.
Ada apa, Pak?
Habis dah, Bang.
Ini apa, Pak?
Dimakan manusia harimau.
Kalau kayak gini gimana caranya kita buat laporan?
Sementara Pak RT-nya tuh belum ada.
Masa sih kita mesti laporan sama Pak Lurah?
Masalah ayam aja kan nggak mungkin.
Aku jadi bingung.
Ada manusia harimau di kampung kita.
Masalahnya korbannya itu loh.
Makin banyak aja, Pak.
Ya pertanyaannya adalah.
Siapa salah satu yang jadi manusia harimau yang ada di kampung kita itu loh.
Aku jadi bingung nih.
Nah, itu dia.
Padahal dulu nggak pernah nongol.
Sekarang dia muncul.
Jangan-jangan manusia harimaunya adalah warga pendatang baru.
Emang kentang bisa dibikin bolu?
Kuping disemprot tuh.
Pakai air selang Blanwir.
Bukannya kentang bolu.
Lah ya kamu tuh kalau punya telinga dikencengin sedikit pakai obeng, kenapa sih?
Biar balon telinganya itu lebih kencang.
Jadi lebih jelas dengernya.
Udah begini aja dah.
Sebaiknya kita data warga pendatang baru.
Apaan tuh lewat?
Ibu-ibu, kasihan ya Mang Leman.
Ayamnya pada habis dimakan manusia harimau.
Kambingnya Pak Jupri juga.
Sadis banget ya manusia harimau.
Saya juga lihat semalam.
Oh ya, serem nggak?
Ibu-ibu ini rempong deh.
Baru juga sama manusia harimau aja takut.
Messi nih yang udah pernah ketemuan terus selfie aja biasa aja keles.
Ada takut-takutnya.
Pada belanja nih.
Aduh, Pak Rizky ganteng banget deh.
Pak Rizky kalau dilihat dari bajunya, aduh kita sama-sama semotif.
Pasti ini yang dinamakan jodoh.
Aduh, Bu Messi ngarang cerita ya.
Sama dari mana?
Situ biru, ini kembang-kembang.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya.
Ganteng banget sih.
Aduh, ibu-ibu maaf ya saya permisi duluan.
Masalahnya saya belum masak untuk bawa bekalnya si Zara ke sekolah, oke?
Tinggal dulu ya.
Buruan, buruan deh, buruan.
Eh, Pak Guru itu keren banget ya.
Pak Rizky itu kayaknya orang baru ya?
Tapi kenapa kita baru nyadar ya?
Eh, lu aja pada telat.
Kalau gue sih dari awal tuh udah curiga tuh.
Sama si Jabrik, cowok so ganteng tuh.
Pasti dia yang jadi manusia harimau jadi-jadian tuh.
Tepat sekali pikirannya.
Gue baru dapat informasi.
Itu orang orang baru deh.
Lu tuh selalu telat deh.
Kalau orang ngomong makanya dengerin, simak baik-baik.
Kumis tuh jangan panjang-panjang.
Malum, budek.
Bang.
takut sama api
apa apa.
Aib.
ya takut sama api
Manusia.
ya takut sama api
Tuh.
ya takut sama api
ya takut sama api
ya takut sama api
ya takut sama api
ya takut sama api
ya takut sama api
ya takut sama api
ya takut sama api
ya takut sama api